Seorang kakek yang bekerja sebagai tukang tambal ban di Kabupaten Pamekasan, Jawa Timur.
Menunaikan ibadah haji bersama istrinya setelah 50 tahun lebih menyisihkan pendapatannya.
Rasa haru bahagia menyelimuti perasaan kakek Said dan istrinya.
Karena buah dari ketekunan dan kesabarannya menabung.
Mereka bisa berangkat ke Tanah Suci.
Setiap hari kakek Saiti yang berusia 70 tahun ini
Menyisihkan uang dari hasilnya menambal ban sejak 57 tahun lalu.
Sebelumnya sejak tahun 2011 lalu,
Ia memberanikan diri mendaftar haji dan bulan Juni.
Ia dan sang istri akan berangkat bersama ratusan anggota jemaah haji lainnya.
Menuju Tanah Suci Mekah.